Sejumlah pengendara sepeda motor masih nekat melawan arus di Jalan Raya Lenteng Agung, Jakarta Selatan, Rabu pagi 23 Agustus.
Inilah lokasi kecelakaan truk yang menabrak 7 pengendara motor yang melawan arah pada Selasa kemarin.
Kebanyakan pengendara motor yang melawan arus ini adalah pekerja dan orang tua yang mengantar anaknya bersekolah.
Mereka terpaksa melawan arah karena jalan yang memutar yang terlalu jauh.
Namun aksi melawan arah ini terhenti setelah sejumlah polisi terlihat berjaga di lokasi.
Warga meminta polisi terus melakukan pemantauan di lokasi agar tidak ada lagi pengendara yang berani melawan arah.
Sementara itu, Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Polisi Latif Usman mengatakan,
Polisi lalu lintas sudah menempatkan etle mobil di lokasi-lokasi tertentu yang sering terjadi pelanggaran lawan arus.
Namun pihaknya juga mengakui tidak adanya penjagaan oleh petugas di jam-jam atau lokasi tertentu dimanfaatkan oleh banyak pengendara untuk melawan arah.
Tapi kadang-kadang kan jam-jam tertentu polisi kan tidak.
Hanya melulu berada di tempat tersebut.
Sehingga mereka pergi. Nah, pada saat mereka tidak ada polisi, mereka melakukan itu.
Dirlantas Polda Metro Jaya menambahkan bahwa kasus pengendara motor yang ditabrak truk di Lenteng Agung saat ini masih dalam proses penyidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.